Ini gimana sudah nggak ada sopannya.
Bapak guru masih ngomong sudah mentinggal aja.
Ini helmnya, Pak. Udah bayar pakai aplikasi ya?
Terima kasih.

Gue harus atur suara gue.
Kalau ngomong sama kerupuk kulit.
Eh, kerupuk kulit.
Eh, songong sekali, nggak boleh gitu.
Enggak.
Kayak Opa Davin gue.
Enggak gitu, enggak.
Gitu, nggak gitu.
Ah, udahlah, pikirin nanti aja lah.
Natural aja, natural.
Pokoknya jujur dari hati.
Biar bisa sampai ke hati.
Ternyata ya gue cabut dari sekolah.
Pasti punya perasaan yang sama kayak gue ke dia.
Kok gue deg-degan?
Terlalu semangat sih.
Seumur hidup papa baru kali ini.
Papa lihat penampilan kamu spesial seperti ini.
Rifki ada acara spesial hari ini.
Mau sama siapa lagi?
Iya, Papa tahu.
Saat ini orang yang spesial buat kamu adalah Michelle.
Kalau kamu sudah yakin mencintai seseorang.
Kamu harus berani bilang sama dia.
Bahwa kamu sudah mencintai dia.
Kamu akan kehilangan hati dia selamanya.
Karena hati dia sudah diberikan sama orang lain.
Yang lebih punya nyali daripada kamu.
Rifki belum ada kabar ya?
Belum, chat gue belum dibalesin sama dia.
Aneh skali katorang punya kawan satu itu.
Gue jadi khawatir dia ada apa-apa.
Gimana kalau kita sekarang samperin deh?
Iya, ayo gue juga setuju.
Iya, betul, kawan.
Eh, lu semua lihat deh.
Atila Pratama lihat.
Dia malah ngirim foto selfie.
Aduh, mamae.
Anak ini dia mau pergi kondangan di mana e?
Klimis sekali dia punya rambut, kawan.
Kayaknya dia mau ada acara spesial deh.
Tapi kalau dilihat-lihat ini.
Dia di kamarnya deh.
Berarti dia ada di rumah dong?
Iya, mending kita ke rumahnya aja ya.
Weh, batul itu sudah.
Selamat siang, Bapak.
Kepala geng kalian.
Dia masuk nggak hari ini?
Udah pulang.
Udah pulang.
Belum.
Silakan.
Kalian itu bagaimana sih?
Kalau bolu saja kompak jawabnya.
Tapi kalau ditanya benar malah nggak kompak kalian.
Ini juga bilang nggak tahu.
Ini kalian gimana sih?
Masa itu aja kalian tidak tahu?
Aduh, ya emang macam-macam marahnya kalian.
Jawab yang benar.
Beta, maksudnya saya dengan teman-teman ini.
Mau permisi pulang dulu ya, Bapak.
Soalnya mama kita sudah menunggu di rumah toh.
Permisi, Bapak e.
Saya nggak tahu Riki ke mana, Pak.
Jadi saya izin pamit juga ya, Pak.
Ini mau ke mana?
Gak tahu Rifki ke mana, Pak.
Ini gimana sudah nggak ada sopannya.
Bapak guru masih ngomong sudah mentinggal aja.
Ini helmnya, Pak. Udah bayar pakai aplikasi ya?
Terima kasih.
Botol kecap belum ada.
Masa gue nungguin?
Tungguin abang di Aglonema ya, kerupuk kulit.
Ada kejutan dari abang.
Nanti kalau gue gak muncul-muncul di depan lo baru lo.
Baca, mending pergi sana. Ngapain sih di sini?
Sini tangan lo.
Sini dulu, penting ini.
Ya buat apa lo tiba-tiba ngasih hadiah ke gue?
Eh, ini hadiah buat lo.
Dalam rangka? Dalam rangka.
Kita merayakan anniversary kita yang ketiga bulan.
Jangan marah bercanda gue. Enggak.
Tapi ini serius buat lo.
Sebagai, ya gue seneng ngeliat lo.
Karena lo udah naik jabatan, lo sekarang udah jadi penyanyi kafe.
Itu cuma alasan lo doang.
gue ga mau terima apapun dari lu soalnya
Kalau gak nyebelin gue juga bisa terima.
Dan gue yakin banget ini pasti berguna buat lo.
Atau lo lagi sedih.
Gue jadi bisa dengerin lagu pakai ini.
Ini spesial dari gue buat lo.
Akhirnya ada juga yang berguna dari kehadiran makhluk yang terbuat dari kaca itu.
makhluk ia udah lalu
Ih, banget sih.
Datang malah.
Iya.

Semoga kerupuk kulit juga tahu.
Kalau makna dari mawar putih itu adalah.
Awal dari cinta yang abadi.
Dan setelah sadar soal perasaan ini.
Gue jadi berharap.
Semoga kerupuk kulit bisa jadi cinta abadi gue.
Harusnya paham dong arti dari macam-macam bunga.
Gue harus buru-buru nih.
Kerupuk kulit pasti udah ngamuk.
Gue lama banget datangnya.
Ini motor di belakang kayaknya ngikutin gue deh.
Dari tadi siang aneh banget.
Siapa sih ini orangnya?